Saat ini menangani sekitar 100 kasus aneurisma otak setiap tahunnya.
Pasien tetap disarankan melakukan tindakan tidak dalam satu waktu.
Seperti tadi saya sampaikan, satu desa, satu faskes, satu nakes.
Meski mudah ditemui di Indonesia, ada juga yang belum bisa membedakan aneka jenis pastry ini, terutama sus dan eclair.
Itu memang sudah ada kriteria kehati-hatian.
Banyak host, banyak jurnalis yang selalu bertanya kepada saya.
Jadi ini apa, kita sangat berbahagia.
Terus besok next turnamennya aku partner orang lain.
Para pelaku memang harus melakukan kalkulasi.
Pengamanan ini akan diberikan sejak pemudik turun dari kapal di Pelabuhan Bakauheni, Lampung Selatan.
Walaupun memang di saat pandemi ini tentu ada lain.
We are setting up an emergency services.
Waktu itu dia kondisinya kekurangan elektrolit.
Kita ingat kerusuhan besar di Sri Lanka.
Terima kasih banyak untuk yang sudah menyampaikan.
Kita berpikir itulah prioritas kita.